Turun sekarang. Pokoknya nggak mau. Kalau Rangga nggak datang, mending aku bunuh diri aja. Iya. Mam, Daddy pergi sekarang ya.
Kamu jagain Laura yang benar ya. Ya.
Laura, please, jangan loncat. Aduh Rangga, kayaknya aku sakit maag deh. Kita ke rumah aku dulu ya, ambil obat.

Rina, cepetan ikutin mobilnya.
Gue gak terima.
Win, ini kan udah di rumah lo.
Loh, kok buru-buru sih, nggak?
Kamu kan udah sampai rumah aku.
Jadi kamu harus minum dulu ya.
Win, Opi mungkin udah di rumah.
Gak, kamu tunggu dulu ya.
Aku pokoknya mau bikin kamu minum dulu.
Ya nggak? Oke, oke ya.
Bentar aja nggak.
Nah, sekarang kamu campur pakai ini.
Awas, jangan sampai ketuker.
Biarin, Pa, biar cespleng.
Udah cepet buruan kasihin.
Terus abis itu gimana, Pa?
Ah, urusannya yang lain.
Oke deh, Pa.
Win, kali ini gue harus pulang, Win.
Lu udah minum obat kan?
Enggak, duduk.
Paling nggak kamu harus minum dulu dong.
Kan udah aku bikinin.
Ngapain sih lu?
lo gatelan banget

Apa? Ayo kita pulang. Rangga! Rangga tunggu! Rangga, Rangga, Rangga! Eh, mau ke mana lo? Hah, kalau mau pergi, kalau langkain dulu baik kita pergi.
Kamu tuh kebangetan banget ya. Kamu bilang kamu sayang sama aku.
She's so ugly, ew!
Kok bisa sih kamu suka sama dia?
Ra, tapi aku nggak ngedeketin Wina, Ra.
Udah deh, I'm not stupid, okay? Aku punya mata.
Aku lihat kok kalian berdua-duaan, terus ngobrol, terus deketin satu sama lain.
Udah, gak usah banyak alasan deh.
Kamu tuh pacar aku.
Kalau kamu gak sayang sama aku lagi, mending putus aja.
Kita putus, aku gak terima, tau gak?
Kamu tuh egois tau gak? Kamu mikirin diri kamu sendiri.
Kamu gak pernah mikirin orang lain.
Opi itu adik aku. Aku sayang sama dia.
Aku lagi sedih-sedihan.
Kamu marah-marah terus, Ra.
Kalau kamu sayang sama aku, seharusnya kamu ngerti semua itu, Ra.
Kamu jahat tahu nggak? Aku benci sama kamu, benci sama kamu. Ra.
Dad, kopinya.

Mami.

Aku jadi budak dia. Aku nggak terima, aku nggak terima. Sekarang dia udah

Emang kamu salah apa sama dia? Daddy gimana sih? Jadi aku disalahin. Aku tuh nggak ngapa-ngapain. Rangga tuh yang bentak-bentak aku tuh nggak terima. Kenapa sekarang semua mami, Daddy, Rangga semua jahat sama aku? Ada yang ngerti?
Laura, tunggu Laura.
Ini semuanya karena Daddy. Tuh lihat, nangisnya tambah kenceng, Dad.
Kok kamu salahin saya sih?
Kenapa ya? Gue selalu ngebuat kesalahan.
Opi kabur gara-gara gua.
Dan sekarang Laura juga ngambek gara-gara gue.
Gak seharusnya gue bentak dia.
Sekarang dia pasti lagi sedih.
Gimana, Kak? Kak Opi udah ketemu belum?
Semua gara-gara Kak Laura.
Kak, Kak, emang Kak Laura selalu bikin masalah ya?
Tapi kan Kak Laura orangnya baik.
Emangnya benar ya, Kak?
Gara-gara Kak Laura, Kak Opi kabur.
Udah, kalian tuh salah semuanya.
Kakak yang salah.
Bukan Kak Laura.
Semuanya pergi gara-gara kakak.
Laura itu anak manja.
Dan juga kekanak-kanakan.
Tapi bukan berarti Rangga semena-mena bisa bentak-bentak dia.
Pokoknya Daddy akan menegur Rangga.
Dad, jangan nuduh sembarangan dong.
Daddy kan tahu, Laura itu manja banget.
Mendingan sekarang kita cari tahu aja cerita yang sebenarnya.
Gimana mau cari tahu? Laura nangis terus.
Gimana mau diajak ngomong?
Itu, Non Laura mau bunuh diri.
Aduh, serem juga ya.
Tapi kok nggak gini, si Rangga keenakan lagi.
Aku harus berani tahan.
Rangga harus kena batunya.
Harus diomelin, harus kapok.
Oh, biar aja.
Laura, Laura, kamu apa-apaan sih, Laura?
Ayo turun dari situ, Laura.
kamu jangan main main laura laura
jadi jangan deket deket
Kalau ada air deket-deket, aku jump.
Sekarang aku loncat, aku loncat. Iya.
Laura, turun dari situ.
Nanti kamu jatuh beneran loh, Laura.
Pokoknya aku bakal di sini terus kalau Rangga gak minta maaf sama aku.
Tapi kamu turun dong dari situ.
Daddy akan panggilin Rangga buat kamu.
Kamu turun, ayo turun sekarang.
Pokoknya nggak.
Mau, kalau Rangga nggak datang, mending aku bunuh diri aja. Iya.
Mam, Daddy pergi sekarang ya.
Kamu jagain Laura yang benar ya.
Laura, please, jangan loncat.
Daddy pergi sekarang.
Ya sayang. Enggak, aku tunggu 1 jam buat Rangga.
Kalau dia nggak datang, aku bunuh diri.
Jangan, jangan sayang.
Tunggu ya, Nak, ya, sebentar lagi ya.
Daddy pasti ke sini bawa Rangga, ya.